Adam, kenalin ini suami aku, Ojak.
Bang, Adam ngajakin salam.
Eh, lu yang namanya Adam.
Temen sekolahnya Tati yang katanya dulu sering deketin Tati.
Urusan laki-laki, masuk.
Abang kenapa sih?
Kagak.
Ada.
Be.
Sikat. Dah pahit banget.
Bang, Tati dianterin sama Adam.
Adam, kenalin ini suami aku, Ojak.
Bang, Adam ngajakin salam.
Eh.
Temen sekolahnya Tati yang katanya dulu sering deketin Tati.
Abang, apa-apa.
Urusan laki-laki, masuk.
Abang kenapa sih?

Mau deketin bini gue lagi kan?

Eh, jangan mentang-mentang lu pakai mobil.
Lu pakai mobil terus nganterin bini gue.
Abang jangan kayak anak kecil.
Temen lo nih yang kayak anak kecil.
Abang bikin malu tau gak?
Temen lu yang bikin malu.
Kalau nih anak kagak pergi.
Bukannya lu terima kasih malah ngusir gua.
Oke, gua nggak bakalan nemuin Tati lagi.
Bagus dah, mendingan jangan.
Maaf ya, Tat, aku pulang dulu.
Terima kasih udah mau datang di reunian kita.
Mau ke mana lo? Kagak usah pengen ngejar-ngejar lagi.
Gak usah pakai nanya.
Mau dideketin lagi sama si Adam.
Siapa yang dideketin?
Nah itu lu bukti naik mobil berduaan.
Apa namanya kalau bukan dideketin?
Bang, naik mobil memang harus deketan.
Kalau enggak tadi di luar mobil dong.
Maksud abang bukan itu.
Terus maksud abang gimana? Tati gak ngerti.
Jangan pura-pura nggak ngerti, kan si Adam mantan lu.
Ya emang mantan.
Jadi udah gak ada apa-apanya.
Coba abang pikir deh.
Mending jadi mantan pacar apa jadi suami?
Ya udah, ngapain abang marah sama Adam?
Kan abang suami Tati.
Ya ampun, Bang.
Abang tahu nggak?
Tadi Adam itu ke sini karena mau kenalan sama abang.
Karena dia mau ngasih kerjaan ke abang.
Untuk jadi security di tempat kerjanya.
Ada yang mau es dawet gak ya?
Ditawarin es dawet gratis pada nggak.
Lagi ada perang dingin.
Dicuekin sama cupu dua.
Tadi Tati pulang.
Diantar sama Adam.
Oh, seperti itu.
Sekarang mana Adamnya?
Udah diusir sama Bang Ojak.
Salah paham, Mak.
Bang Ojak kira Tati CLBK.
Padahal Adam ke sini mau nawarin kerjaan.
Buat Bang Ojak untuk jadi security.
Di tempat dia kerja.
Lo emang bener-bener keterlaluan ya, Jack.
Itu namanya sujon.
Kagak baik suujon.
Sekarang berdiri lo. Pergi sana lo.
Pergi ke mana, Mak?
Ke tempatnya si Adam.
Kalau lo udah suudzon, ame udah ngusir dia.
Sama laki lu kudu tegas.
Kan Tati bukan emak.
Baikan dong, cuy.
Jangan lama-lama perang dinginnya.
Nanti lama-lama beku.
Kalau kalian beku.
Es dawet aku bisa nggak laku.
Tadinya saya mau beli helm.
Saya nggak ada uang.
Tadi aja saya nggak dibayar.
Nanti kalau saya udah punya helm.
Tapi bener ya.
Kalau gue lagi butuh.
Lo udah punya helm dua.
Gue boleh minjem ya?
Gue lagi butuh.
Jalanan macet katanya.
mereka udah berangkat
ga ada apa apa
tidak ada apa apa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.